Jam, Riza Oktaviani tertimbun longsor di Purworejo, Jawa Tengah.
Ketika ditemukan, ia tengah berpelukan dengan anaknya, Naya.
Nyawanya selamat, namun bayi lelakinya sudah meninggal dunia.
Riza Oktaviani Nugraheni merupakan satu dari dua korban selamat.
Yang ditemukan dalam bencana longsor di Desa Donorati,
Kecamatan Purworejo, Jawa Tengah.
Ditemukan tengah berpelukan di bawah reruntuhan rumah.
Yang tertimbun longsor pada Minggu pagi 19 Juni 2020.
Riza ditemukan dalam kondisi tak sadarkan diri.
Sedangkan putranya Naya yang berusia 16 bulan.
Ditemukan sudah tidak bernyawa.
Posisi anak Riza yang mendekap ibunya.
Diduga menjadi sebab Riza masih bisa bernafas.
Kendati sudah tidak sadarkan diri.
Ibu saya kelempar.
Ibu terbang itu di atas saya.
Tapi anak saya posisi dia.

Kini Riza masih mendapatkan perawatan intensif.
Di Rumah Sakit Umum Daerah Purworejo.
Bagi Riza, pengorbanan anaknya yang masih balita.
Menjadikan dirinya tetap semangat.
Menatap masa depan.
Ia juga berharap ibunya bisa ditemukan.